Pak Rijal. Pak, boleh minta tolong?
Ya, boleh, Pak.
Tolong cariin orang botak dan gendut.
Kenapa ya, Pak?
Bu Aminah sama Bu Puput ngidam, Pak.
Pengen ngelus perut orang gendut yang botak.
Iya, udah tahu gua.
Lo bener-bener ya, Ndra.
Kayak anak kecil.
Lu gak pernah mikirin efek dari apa yang lu perbuat.
Udah, itu mulu yang dibahas dari kemarin.
Kayak nggak ada yang lain.
Eh, lu sadar nggak?
Apa yang lo perbuat itu bisa bikin papa dipecat.
Kenapa larinya jadi ke mana-mana?
Lu selalu begitu, suka nyepelein.
Besok-besok kalau lo mau berbuat sesuatu,
Lu pikirin dulu mateng-mateng.
Berpikir sebelum bertindak.
Jangan kayak anak kecil.
Pak, boleh minta tolong?
Ya, boleh, Pak.
Tolong cariin orang botak dan gendut.
kenapa ya pak
Istri saya juga ngidam begitu.
Wah, mudah-mudahan bayi saya kembar juga ya, Pak.
Nyari di mana ya, Pak?
Orangnya botak sama gendut.
Sekarang aja, Pak.
Ya udah, Pak, ntar aja.
Hamil kembar itu.
Ngidamnya aneh-aneh ya.
Aneh-aneh gimana, Mak?
Bisa nggak sih?
Lu jangan nyelak omongan gue.
Terusin, Mak, terusin.
Ntar lu nyelak lagi.
Terusin, terusin ceritanya.
Kok marah lagi?
Gara-gara lu sih.
Gue jadi lupa mau cerita apaan.
Siapa yang aneh-aneh?
Emak tadi cerita.
Katanya nek orang hamil kembar itu.
Nyidamnya suka aneh-aneh.
Hamil kembar itu.
Adik ipar gua dulu itu.
Masa ngidam pengennya anak kuda lah.
Takut anaknya mirip kuda ya, Mak?
Kalau jatuh dari kuda gimana?
Ya nggak tahu.
Kan Inyong belum pernah jatuh dari kuda.
Mau ke mana, Bang?
Cari orang gendut yang botak.
Istri saya sama Bu Puput.
Dua orang, Pak.
Iya, dua orang.
Bu Puput sama Bu Aminah.
Orang gendutnya botak atau.
Orang gendut dan orang botak.
Orang botak yang gendut.
Atau orang gendut yang botak.
Berarti dua, Mat.
Terserah lu dah.
Kami siap bergerak, Bang.
Ikut gua ke sini. Ah.
Mau nyari orang botak sama gendut.
Udah ndak sabar aku, Beb.
Aku tunggu ya.
Kita tunggu sebentar ya, Bu.
Mau ke mana, Pak?
Saya mau jemput Puput, Pak.
Pak Rijal langsung ke kantor aja ya.
Kalau ada si Jono enak.
Dia kan orangnya suka jalan.
Pasti dia banyak kenal orang.
Kamu sebenarnya kagum sama Jono.
Yang kagum sama si Jono di dunia ini cuma lu.
Pak Muhyiddin kan gendutan botak.
Usulan lu bagus juga.
Apa.
Apalagi kepentingan buat orang hamil.
Tapi gue gak berani bilang sama Bang Muhid.
Bang Muhid orangnya emosian.
Apalagi kalau ketemu gua.
Bu Amina sama Bu Puput ngidam, Pak.
Pengen ngelus perut orang gendut yang botak.
Siapa yang nyuruh lo nyari orang gendut sama botak?
Pak Rizal, Pak.
Udah keterlaluan.
Loyo nyari gara-gara sama gue.
Kenal sama orang gemuk yang botak nggak?
Lo berhenti ya ganggu ketenangan hidup gue.
Kalau mau bantu si Mina, sono bantuin.
Udah anterin aja dulu.
Laki gue gak botak.
Makin lama makin berani dia ngeledekin gue.
Mesti gue kasih pelajaran si Loyo.
Nah.
Lu kenapa sih?
Lu berani sama gua?
Ngeledekin apa, Bang?
Lu jangan pura-pura lu.
Ngapain lu nyuruh hansip?
Nyari-nyari orang gendut botak.
Apa sih maksud lu?
Nah, lihat lo.
Segini nggak botak.
Lo emang bener-bener berani lo sama gue lo ya.
Berani lo sama gue.